Biasanya kalau bulan akhirannya berber, tandanya udara makin dingin karena lebih sering hujan.
Tapi ada nih di penghujung tahun yang akhirannya R juga, dia malah panas, men.
Ini dia, Xpander.
Ini barang panas, men. Jadi ini mobil launching tanggal 8 November.
Terus beberapa hari kemudian dia langsung jadi idola di Gaikindo Indonesia International Auto Show.
Selama 11 hari pameran, Mitsubishi bilang mobil ini laku 2.200 unit.
Itu artinya apa coba?
Seenggaknya dalam sehari ini mobil laku 200 unit.
Emang itu konsumen pada beli mobil apa sih?
Apa yang mereka dapat kalau mereka beli ini?
Nah, itu yang bakal gue bahas di Drive Pit kali ini.
Kalau dilihat langsung pasti udah pada ngeh dong.
Sekarang mukanya beda.
Grillnya ada dua buah yang hitam-hitam merapat kayak gini.
Di bawahnya ada jaring-jaring buat akses utama aliran udara ke mesin.
Yang bentuknya X ini adalah ikonik wajah Xpander yang masih ngikut bahasa desain Dynamic Shield.
Terus bempernya juga udah ganti nih.
Kalau dulu kan ada semacam skid plate gitu yang kesannya SUV banget.
Sekarang stylenya lebih kalem tapi tetap macho.
Lampu besar juga udah diganti.
Sekarang bentuknya huruf T.
Bukan tegak ya.
Kita tahu lah ya, Xpander itu kan posisi lampu besarnya kebalik.
Ada di bawah.
Sementara yang atas itu positioning lamp.
Sekarang kita geser ke samping.
Desain peleknya baru.
Tapi khusus yang varian teratas Ultimate 17 inci.
Lirik lagi ke belakang, desain lampu rem diganti lebih modern.
Bumper juga kehilangan skid plate, tapi sekarang jadinya lebih klimis.
Bagian penting lain.
Jadi, ground clearance buat yang tipe manual itu 225 mm.
Sementara yang CVT 220 mm.
Spesifikasi ini bikin mobil jarang nyangkut di trotoar ya.
Pede juga jadinya kalau jalan banjir sama libas jalan jelek.
Masih ada lagi perubahan, tapi yang nggak kelihatan langsung.
yaitu ada di bagian suspensi.
Suspensi belakang sekarang lebih besar.
Diameternya kayak Pajero Sport.
Harusnya ini jadi lebih nyaman ya.
karena lebih tahan banting.

Oke, sekarang kita bahas interior ya.
Secara keseluruhan desainnya udah dirombak.
Panel AC sekarang digital semua.
Dulu kan bentuknya knob.
Terus sadar nggak sih kalau ini dashboardnya udah ganti juga?
Ini sekarang banyak material soft touch.
Oh iya, Xpander facelift juga sekarang sudah pakai electronic parking brake.
Terus di sebelahnya tuas transmisi sekarang baru menyesuaikan CVT.
Ini sebagai pengganti.
Percepatan yang dulu.
Ini bagian yang gue suka.
Kan dia udah punya fitur tilt sama teleskopik ya.
Tapi sekarang yang teleskopik itu bisa makin panjang.
Ini berguna banget buat nyesuaiin posisi berkendara paling nyaman.
masih ada yang nyesuai
ini juga bisa diperbaiki
masih ada yang nyesuai
masih ada yang nyesuai
masih ada yang nyesuai
masih ada yang nyesuai
Xpander facelift ini kan sebenarnya nggak berubah dari model lama.
Tapi yang berpengaruh banget itu transmisi CVT-nya.
Ini enak banget.
Halus dan tenang.
Apalagi ditambah kabinnya yang sunyi.
Jadi berasa di kamar gitu deh.
Terus juga tarikan bawahnya.
Dan juga bertenaga kalau diajak lari kencang.
Tadi kan gue sempat bahas soal suspensinya yang mirip Pajero Sport.
Ternyata ini suspensinya enak banget.
Empuk dan tidak berasa mentok.
Waktu kita lewat jalan berlubang, jalan jelek,
Bodi mobil tuh nggak goyang, ajrut-ajrutan gitu.
Ini positif banget buat berkendara.
Ini, mobil seperti Xpander bisa dibeli dengan harga lebih murah.
dari pemerintah. Xpander facelift.
Bukan cuma menawarkan keindahan.

MPV terlaris di Indonesia.